Negeri melarang pendatang atau wisatawan dari beberapa kota di Iran, Italia, dan Korea Selatan masuk ke wilayah NKRI.
Kebijakan ini dibuat untuk mencegah penyebaran virus corona.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mengatakan kebijakan itu dibuat berdasarkan laporan dari WHO.
Yang mengatakan ada peningkatan suspek corona di tiga negara itu.
Retno menambahkan larangan berlaku bagi para pendatang ataupun wisatawan yang sebelumnya.
Selama 14 hari terakhir ke sejumlah kota di negara-negara itu.
Retno mengimbau seluruh pendatang di luar negara itu membawa surat keterangan sehat.
Atau health certificate jika ingin berkunjung ke Indonesia.
Seluruh pendatang juga diwajibkan mengisi Health Alert Card yang disediakan oleh Kementerian Kesehatan di Indonesia sebelum mendarat. Terutama.
Masuk dan transit ke Indonesia bagi para pendatang atau travelers yang dalam 14 hari terakhir.
Melakukan perjalanan di wilayah-wilayah sebagai berikut.
Untuk Iran yaitu Tehran, Qom, Gilan.
Untuk Italia, wilayah Lombardi, Veneto.

Untuk Korea Selatan, Kota Daegu dan Provinsi Gyeongsangbuk-do.
Bagi warga negara Indonesia yang melakukan perjalanan dari tiga negara tersebut.
Terutama dari wilayah-wilayah yang saya sebutkan tadi.
Maka akan dilakukan.
Pemeriksaan kesehatan.
Tambahan di bandara ketiga.
Ini akan mulai berlaku pada hari Minggu, tanggal 8.
Maret pukul.
satu.
Waktu Indonesia.
Barat. Kebijakan ini bersifat sementara dan akan
Dievaluasi.
Sesuai dengan.